Kepala Divisi Pemasyarakatan Kanwil Hukum dan HAM Kalimantan Selatan, Asep Syarifuddin, diserang orang tak dikenal.
Asep disiram air keras saat pulang dari Kafe Resto Capung, Banjarmasin, Selasa malam.
Akibat peristiwa ini wajah dan sekujur tubuhnya melepuh mengalami luka bakar.
Kepala Divisi Permasyarakatan Kantor Wilayah Hukum dan HAM Kalimantan Selatan, Asep Sarifudin, menjadi korban penyiraman air keras oleh orang tak dikenal Selasa malam.
Peristiwa terjadi saat korban baru saja selesai makan malam di Kafe Resto Capung di kawasan Es Parman, Banjarmasin.
Asep diserang ketika berada di halaman parkir Cafe Resto.
Seorang pria tak dikenal tiba-tiba menghampiri dan menyiramkan air keras ke wajah dan tubuh korban.
Akibat serangan ini, Asep mengalami luka bakar dan harus dilarikan ke salah satu rumah sakit di Banjarmasin.
Ya disiram orang gitu. Yang nelpon itu istri anu yang pegawai kafe itu loh, yang punya kafe.
Gunakan HP-nya Pak Asep.
Insiden kekerasan terhadap aparat penegak hukum membuat gempar warga Banjarmasin dan Kalimantan Selatan.
Di jajaran Kanwil Hukum dan HAM Kalimantan Selatan, Asep dikenal sebagai sosok sederhana dan bersahaja.
Asep harus menjalani operasi di rumah sakit Rabu siang ini.
Kita lagi polisi lagi melakukan pendalaman ya.
Jadi kami serahkan kepada polisi.
Sampai sekarang belum selesai.
Polisi masih mengumpulkan keterangan sejumlah saksi mata dan alat bukti petunjuk yang ditemukan di lokasi kejadian.
Ini kita lakukan pendalaman, penyelidikan.
Anggota sedang bekerja.
Nanti progres kita kasih tahu kepada teman-teman media. Doakan.
Kepolisian masih terus bekerja keras untuk mengungkap pelaku dan motif atas teror terhadap aparat penegak hukum ini.
Muhammad Risanta, Banjarmasin.
Dan sudah tersambung melalui telepon.
Kita dengan Ferdinand Siagian, Kakanwil Kemenkumham Kalimantan Selatan.
Selamat malam, Pak Ferdinand.
Malam, Mbak Putri.
Pak Ferdinand, seperti apa kondisi Pak Asep saat ini?
Ya, tadi sekitar jam 2 itu dilakukan tindakan untuk membersihkan yang di muka dengan lengan kanan dan lengan kiri.
Sementara ini kami juga masih menuju ke rumah sakit lagi untuk melihat.
Dan Bapak Asep Sarifudin itu.
Kalau dari kronologi yang diterima oleh teman-teman Kumham, seperti apa, Pak Ferdinand?
Kita tidak tahu persis sementara.
Sama kita sudah menyerahkan semuanya.
Itu dilakukan penyidikan dengan Polda ya, Polda Banjarmasin.
Nah, itu secara kronologis.
Kita tidak tahu persis, yang jelas.
Jam 7 lewat kira-kira.
Kejadian jam 7 sampai jam 7.
Kemudian Bapak itu Pak Sarifudin ketika selesai makan.
Kemudian karena membawa mobil sendiri.
Jadi dia ke belakang mobil itu.
Dikira itu penjaga apa namanya?
Kemudian tiba-tiba langsung disiram.
Sudahkah ada informasi ini berhubungan dengan pekerjaan atau pribadi, Pak Ferdinand?
Saya tidak tahu persis.
Kami belum tahu persis.
Masih dilakukan pendalaman oleh pihak kepolisian.
Apakah penyerangan seperti ini sudah pernah terjadi sebelumnya di lingkungan Kakanwil Kalimantan Selatan?
Belum pernah.
Ini yang pertama.
Apa yang kemudian.
Anda antisipasi sekarang, terutama kepada teman-teman sesama penegak hukum di lingkungan Kumham, Kanwil, Kalimantan Selatan?
Ya, kita memberikan apa namanya.
Masukan kepada seluruh karyawan karyawati agar supaya kita artinya tenang.
Bekerja seperti biasa.
Kemudian pihak polisian sekarang sedang melakukan penyelidikan terhadap si pelaku.
Dan sampai sekarang masih dalam pengejaran.
Koordinasinya seperti apa, Pak, dengan polisi?
Ya, polisinya juga ketika di rumah sakit datang, kemudian melakukan pertanyaan-pertanyaan kepada yang bersangkutan, kepada Pak Asep Sarifudin.
Dan itu yang menjadi bahan-bahan bagi kepolisian untuk melakukan penyelidikan.
Apakah Anda sendiri berpikir?
Apakah Anda sendiri berpikir ini merupakan ancaman terhadap kerja-kerja yang dilakukan oleh

apakah yang dilakukan oleh teman teman kumham
apakah yang dilakukan oleh teman teman kumham

Kita tetap bekerja seperti biasa, normal saja.
Jadi sekarang kita serahkan penuhnya pihak kepolisian.
Oke, baik Pak Ferdinand, terima kasih sudah berbicara kepada kami.